Konferensi pers yang digelar di Sekretariat DPP Front Pembela Islam, Petamburan, Jakarta Pusat.
Dihadiri oleh petinggi FPI, Persaudaraan Alumni 212, dan perwakilan keluarga Rizik Sihab Senin sore.
Muhammad Hanif bin Abdurrahman Alatas, menantu Rizik Sihab.
Membeberkan bukti-bukti pencekalan yang dialami Rizieq Shihab selama di Arab Saudi.
Ia juga menjelaskan secara rinci kronologi pencekalan mertuanya.
Sementara Ketua Umum DPP FPI Sobri Lubis mengatakan.
Pencekalan terhadap Rizik Sihab dinilai sebagai pelanggaran hak asasi manusia yang serius.
Nah, untuk tangan rame ini seolah-olah masalahnya cuma overstay, overstay, overstay, overstay. Seolah-olah nggak ada masalah lain. Padahal kalau overstay itu gampang bisa diselesaikan dengan mudah, nggak perlu panjang seperti ini. Nah, ini bukti beliau 3 kali ingin keluar dari Saudi Arabia, meninggalkan Saudi Arabia. Nah, untuk terbang ke Kuala Lumpur pada saat itu tertulis di tiketnya itu.
Tiga kali beliau melakukan percobaan berangkat.
Nah, yang pertama usaha untuk berangkat itu tanggal 8 Juli.
Ternyata gagal karena dicekal.
Nggak bisa beliau keluar dari Saudi Arabia itu tadi.
Kemudian beliau coba kedua kalinya lagi sebelum masa izin tinggal itu habis tanggal.
Tidak bisa lagi keluar.
Dan yang ketiga kali sehari sebelum izin tinggal beliau habis.
Beliau masih mencoba untuk keluar.
Supaya tidak overstay.
Karena tadi, karena dicekal tadi itu.
Sikap diam ataupun acuh tak acuh rezim ini terhadap.
Status Habib Rizieq ini sebagai warga negara Indonesia.
Ini adalah pelanggaran HAM serius.
Setiap warga negara Indonesia.
Siapa pun dia, asal warga negara Indonesia.
Ini wajib dapat perlindungan hak asasinya.
Nah, kalau tokoh nasional seperti Habib Rizieq saja tidak serius.
Apalagi rakyat biasa.